Saya mah orangnya nggak suka jelek jelekin orang lain.
Orang titipan Bang Edi kapan mau ke sini? Secepatnya. Mereka nanti di bawah saya atau di bawah kamu? Di bawah bos.
Bang Edi cuma nitip orang aja. Oke. Saya minta kabar hari ini. Oke.

Harus pergi.
Iya, nggak apa-apa.

Halo. Tadi nelpon ada yang penting? Ya, ada permintaan dari Bang Edi. Apa? Buat ganti dua orang yang mengundurkan diri. Ada titipan dari Bang Edi. Oke.
Duh, anak kesayangan Pak Junaedi terlambat lagi.
Tadi ada Kang Murad.
Salam katanya. Ada apa Murad ke sini? Galau. Udah tua masih galau aja. Dia merasa pilihan buat nanam singkong.
Salah. Kenapa? Nanam singkong itu ternyata dari mulai persiapan lahan sampai panen bisa makan waktu setahun.
Apa-apa ada ilmunya. Murad kurang belajar. Harusnya dia lihat-lihat dulu, baca-baca dulu, tanya-tanya.
Dulu, denger apa kata orang yang lebih ngerti. Habis itu baru dia praktek.
Iya, Kang. Kasih tahu Sukanta, bilang dipanggil saya. Siap. Kita ke tempat Otang sama yang lain biasa.
Kumpul.
Ada apa, Kang?
Ada teman yang mau ikut kerja?
Kita kerja kayak gini, cari yang punya nyali, jangan yang cemen, buat ditempatin di terminal.
Ledang, ledang, ledang.
Ladang, ladang, ladang.
Dari tukang cukur.
Kamu tahu dari mana? Nanya.
Enggak, barusan waktu balik lagi ke sini.
Rambut Bos Bubun kelihatan baru habis dicukur.
Jadi ganteng gak?
Saya mah orangnya nggak suka jelek jelekin orang lain.
Orang titipan Bang Edi kapan mau ke sini?